Sidang kasus pencemaran nama baik dengan terdakwa Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti kembali dilanjutkan di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Sidang diwarnai debat panas dan sempat ricuh dengan agenda pemeriksaan saksi ada charge atau saksi memberatkan, yakni Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Bagaimana kedua kubu menilai jalannya persidangan?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada kuasa hukum Luhut Panjaitan Junifer Girsang.
Selamat sore Pak Junifer.
Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Mas Isnur.
Dan kuasa hukum Haris Azhar Fatia Maulidiyanti, ada Muhammad Isnur sekaligus Ketua YLBHI. Selamat sore. Selamat sore Mas Isnur.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore Pak Junifer Girsang.
Saya mau langsung ke Mas Isnur.
Mas Isnur, persidangan hari ini diwarnai ketegangan. Beberapa kali Anda dan tim kuasa hukum melontarkan protes.
Apakah dari tim kuasa hukum menilai bahwa persidangan kurang berjalan fair atau adil?
Ya, sejak awal Mbak Rifana, saya sendiri mengalami kesulitan masuk sampai 3 kali.
Jadi di gerbang awal saya dilarang masuk dan beberapa lawyer juga dilarang masuk.
Apalagi penonton yang lain ya, pengunjung yang lain.
Itu jelas sekali kami dihambat masuk, walaupun sudah menjelaskan sebagai pengacara.
Dan saya tunjukkan kartu advokat saya.
Satu. Yang kedua, ketika mau masuk ke ruang sidang setelah masuk ke pengadilan, itu juga mengalami yang sama.
Mengalami tekanan, dihimpit.
Digencet, dan dilarang masuk yang sama.
Jadi dua kali.
Yang ketiga, di dalam ruang sidang, kami ini kan tim hukum ini banyak ya.
Dan ada pembatasan oleh hakim.
Kursi alasannya.
Pengadilan tidak punya kursi yang lebih.
Dan hendak menyamakan dengan jaksa.
Padahal kami di ruang sidang itu hadir 17 orang.
Ada 5 yang kemudian diminta untuk tidak berdiri di depan, di dekat ruang pengacara.
Akhirnya duduk di depan di kursi penonton.
Jadi ada proses yang di awal.
Kami melihat upaya penghalang-halangan, pembatasan, dan kemudian penyulitan kami menuju ruang sidang.
Dan Haris dan Fathia juga berkeberatan karena dia membutuhkan para pengacara yang dia tunjuk itu untuk hadir bersamanya.
Dengan berbagai peran yang berbeda-beda gitu.
Jadi itu yang cukup lama di awal, Mbak Rifana.
Jadi memang hampir tertunda sekitar setengah jam untuk menyelesaikan dan membuka sidang.
Itu sebelum dibuka sidang.
Oke, itu sebelum dibuka sidang.
Tapi selama jalannya persidangan.
Kan kita dengar.
Sama-sama ya.
Sempat ada perdebatan panas, hujan interupsi.
Apakah kemudian tim kuasa hukum menilai bahwa jalannya persidangan sudah berjalan fair atau kurang fair bagi klien Anda? Ya.
Kami protes banyak terhadap tindakan jaksa penuntut umum.
Di ruang sidang penuntut umum tidak fokus pada apa yang hendak dibahas dan digali dari saksi ya.
Jadi melebar ke urusan-urusan yang lain.
Tidak fokus pada upaya mencari terangnya perkara.
Berkaitan dengan tuduhan.
Ini malah mencoba membuat asumsi atau menduga-duga ya.
Imajinasi motifnya seperti apa dengan mengaitkan dengan perkara-perkara urusan komunikasi dan lainnya.
Yang kedua juga memang ada banyak pertanyaan atau penggiringan ya.
Istilah kami penggiringan.
Pertanyaan yang ini bukan bertanya tapi lebih menggiring.
Jadi jaksa lebih menjelaskan.
Padahal yang sudah seharusnya menjelaskan adalah saksi ya.
Nah, itu yang kita protes dari cara jaksa menyidangkan.
Dan dalam hal itu hakim banyak memperingatkan.
Juga kepada jaksa dan kemudian juga kepada pengacara.
Di saat kami bertanya, beberapa teman-teman juga di reminder oleh hakim.
Jadi ini adalah sebenarnya hal yang biasa dalam persidangan.
Karena kita sama-sama hendak memperjuangkan asas fair trial.
Asas di mana ini berjalan dengan adil, berjalan dengan lancar.
Dan efisien tentunya.
Oke, berarti tim kuasa hukum menilai bahwa jaksa menggiring opini begitu ya?
Terlalu membela Pak Luhut.
Anda ingin mengatakan begitu?
Iya ya, dan bukan hanya itu.
Tadi juga kita bisa melihat sejak awal ya.
Ada satu yang juga agak panjang diskusinya soal.
Ini sebelumnya kan hakim ngotot.
Jadi kita sudah peringatkan.
Kita sudah minta untuk digabungkan perkara ini.
Jangan di split sing.
Karena akan rumit seperti ini dugaannya gitu.
Terus tiba-tiba hakim kemarin-kemarin bersikap untuk dipisahkan.
Sekarang dia dalam pemeriksaan saksi Pak Luhut.
Itu yang kami pertanyakan konsistensinya.
Nah, tadi soal pertanyaan Mbak Nana.
Nah, memang iya.
Kami melihat ya.
Ada arah menggiring opini ruang sidang gitu.
Dengan mengait-ngaitkan dengan urusan dugaan bahwa.
Aris ini adalah tanda kutip dendam atau lainnya.
Gara-gara sebelumnya bisa.
Oke, saya mau tanya itu nanti.
Lebih dalam soal itu.
Saya mau ke Pak Junifer dulu.
Apakah dari pihaknya Pak Luhut?
Dari klien Anda merasa bahwa persidangan sudah berjalan dengan adil.
Karena tadi dikatakan oleh Mas Isnur.
Tim kuasa hukumnya.
Haris Azhar dan juga Fathia.
Bahwa jaksa terlalu menggiring opini.
Yang terlalu berpihak kepada klien Anda.
Terima kasih Mbak Nana.
Pertama-tama kami harus sampaikan dulu.
Kesan yang selama ini dari timnya.
Kawan-kawan penasihat hukum.
Klien kami ini Luhut Binsar Panjaitan.
Tidak mau hadir di persidangan.
tidak mau hadir di persidangan
Tadi kita buktikan.
Sidangnya dimulai jam 10.
Kita sudah hadir di sana.
Inilah patuhnya seorang klien kami Luhut Binsar Panjaitan.
Yang kemudian yang kedua.
Situasi di persidangan ataupun di pengadilan itu.
Kami juga merasakan.
Masyarakat yang mau menghadiri mengikuti persidangan.
Jadi menurut kami bukan dipersulit.
Apa yang dialami oleh Isnur juga.
Kami juga mengalami.
Mengalami terhalang masuk.
Malahan kami harus menunggu lama.
Untuk disterilkan biar bisa masuk.
Jadi kalau dikatakan ada penghalangan.
Saya kira enggak juga Mas Isnur.
Saya mohon maaf juga ke Mas Isnur.
Ketepatan saya kan penasihat hukum.
Jadi sebaiknya tim Anda.
Kalau mau sidang.
Siapa yang mau hadir sidang.
Supaya tertib juga persidangannya.
Tadi kesannya yang saya tangkap.
Kesannya saya tangkap.
Bahwa ada mengaku advokat.
Pengacara tetapi tidak bisa memperlihatkan kartu.
Jadi akhirnya aparat saya lihat terganggu juga.
Termasuk kami akhirnya dipertanyakan.
Waduh, kalau begini saya bilang ini terganggu persidangan.
oke itu yang soal
Kemudian yang kedua.
Soal sebelum sidang ya.
Ini saya mau tanya ke dalam.
Nih, yang soal jaksa menggiring opini.
Dan terlalu membela klien Anda, Pak Junifer.
Tentu Mas Isnur tahu toh.
Bahwa jaksa itu tugasnya adalah membuktikan dakwaannya.
Ya, membuktikan dakwaannya terhadap.
Atau laporan daripada pelapor, yaitu klien kami.
Yang menjadi titik poin sebetulnya tadi Mas Isnur.
Catatan saya dan seluruh peserta sidang.
Dakwaan ini sebetulnya ada tiga unsur.
Ya, ada tiga unsur.
Mohon maaf Mas Isnur, mudah-mudahan ini menjadi bahan Anda ke depan dengan tim.
Yang pertama-tama kalau saya baca dakwaan itu clear dimenyatakan.
Bahwa delik yang disampaikan oleh dakwaan adalah
Ada Lord Luhut di balik relasi ekonomi operasi militer Intan Jaya.
Nah, ini tadi sudah ditanyakan jaksa.
Kemudian, ya toh.
Pak Luhut menjelaskan.
Tidak menerima kata-kata Lord ini karena ini adalah fitnah, pencemaran.
Karena dikaitkan dengan relasi ekonomi operasi militer.
Ya, ternyata penasihat hukum maupun Azhari Azhar tidak bisa menyatakan excuse terhadap pernyataan itu.
Nah, yang kemudian yang kedua.
Saya mencermati bahwa delik yang kedua.
Jadi mohon maaf, saya bukan mengajari Mas Isnur ini.
Ini bicara fakta.
Dikatakan kesimpulan terdakwa Fatia Mautia bahwa Luhut bisa dibilang bermain di dalam pertambangan-pertambangan di Papua hari ini.
Setelah itu disampaikan, ternyata penasihat hukum juga tidak bisa membantah, menyatakan pernyataannya itu benar.
Jadi dengan demikian itu fitnah.
Nah, yang ketiga.
Sebetulnya tadi perdebatan apakah ada kata penjahat.
Sebetulnya ada, Mas.
Nanti saksi yang lain akan mempertegas, mengkonfirmasi pernyataan kata-kata penjahat tersebut.
Yang kemudian Anda menyatakan tidak narasinya berbeda.
Ini kan delik.
Nah, oleh karenanya ketiga unsur ini menurut kami tadi sudah baik.
Ya toh dibuktikan oleh.
Saudara jaksa penuntut umum.
saya mau kasih kesempatan
Jadi ini yang seharusnya menjadi fokus rekan-rekan di sana, Mas Isnur.
Jadi bukan artinya, ya kalau mohon maaf ya.
Saya juga lawyer.
Sebaiknya nanti kalau persidangan itu agak terhormat dikit deh.
Bertanya dengan sopan.
Begitu loh, Mas.
Saya jadi pengacara malu loh tadi, Mas.
Teriak-teriak begitu.
Silakan Mas Isnur dijawab.
Terima kasih, Mbak Nana.
Tadi makin jelas ya.
Bahwa yang disebut dengan delik itu tiga.
Soal bermain pertambangan.
Pernyataan apa namanya soal bermain-main.
Dan kemudian ada istilah load.
Yang ketiga penjahat.
Jadi tidak ada hubungan relasi kemudian yang hendak disajikan oleh jaksa.
Hendak meminta saham itu.
Padahal itu bukan soal meminta saham juga.
Itu adalah komunikasi dia sebagai lawyer yang mendampingi masyarakat adat gitu kan.
Dalam masalah divestasi di Papua.
Jadi nggak ada urusannya.
Delik itu kenapa jaksa malah upaya mengaburkan masalah.
Tidak fokus pada masalah itu.
Yang kedua, ini tentu tadi soal pernyataan itu tidak bisa dibuktikan.
Ya memang belum waktunya.
Nanti ada saksi dari kami.
Tapi yang jelas tadi di ruang sidang, Mbak Nana,
Kita bisa melihat ya.
Ketika Pak Luhut bilang tidak ada relasi.
Tidak ada praktik bisnis.
Tidak ada apa yang sedang dijalankan.
Tadi dikedepankan bukti-bukti di depan hakim.
Ada beberapa perjanjian komunikasi dengan anak buahnya Pak Luhut.
Jadi di Dirjen apa namanya bahkan di dokumen AHU disebutkan namanya.
Dan itu Pak Luhut bilang baru tahu.
Jadi ada itu yang tadi kita bilang Pak Luhut harusnya kalau mau open mind.
Berarti harus ada koreksi kepada anak buahnya.
Ternyata ada yang berjalan itu satu.
Yang kedua soal penjahat.
Ini pernyataan Pak Luhut langsung nih.
Pak Luhut di awal sidang tadi kan ditayangkan jadi teaser ya.
Mengakui bahwa dia dituduh penjahat.
Mana tuduhan penjahatnya dalam video itu?
Rupanya Pak Luhut tidak ingat.
Tidak tahu videonya yang mana.
Ketika ditayangkan ulang pun.
Ditayangkan ulang oleh jaksa.
Pak Luhut tadi tidak bisa menjawab.
Jadi itu adalah sebenarnya kalimat pertanyaan diskusi Fathia.
Yang membayangkan dirinya juga penjahat.
Terus dikutip seolah-olah dia adalah Pak Luhut penjahat.
Jadi ini adalah bayangan dari saya bilang.
Ini kalimat yang dipaksakan.
Dipaksakan seolah-olah menuduh langsung Pak Luhut sebagai penjahat.
Itu menurut saya menjadi bagian.
Yang menurut saya kemudian pada titik tertentu tadi.
Akhirnya banyak hal-hal yang Pak Luhut sampaikan sebelumnya.
Terklarifikasi di ruang sidang.
Misalnya soal kerugian ya.
Di BAP disampaikan ya kalau diuangkan 100 miliar.
Saya mengalami kerugian material.
Tadi kan ditayangkan juga.
Dia berulang kali menanyakan saya tidak mengalami kerugian material.
Jadi ada perbedaan-perbedaan keterangan yang disampaikan.
Yang kami dapatkan.
Saya mau ke Pak Junifer.
Karena tadi menarik sekali persidangannya.
Pak Junifer, klien Anda beberapa kali ya.
Menyampaikan kedekatan hubungannya dengan Haris Azhar.
Menyebut bahwa Haris Azhar beberapa kali suka datang ke rumah dan juga ke kantor.
Terus kemudian Pak Luhut juga mendorong agar Haris Azhar ini memperoleh gelar doktor.
Begitu ya di Harvard.
Kemudian sempat mengatakan bahwa sempat mendatangi kantornya untuk meminta pengurusan saham.
Ini apa sebetulnya motifnya?
Pak Luhut mengatakan ini di persidangan.
Apakah ingin menunjukkan strategi menggiring opini atau bagaimana Pak Junifer?
Saya harus sampaikan kepada publik, kepada Mbak Nana.
Yang selama ini menjadi misteri.
Ya, menjadi misteri.
Hubungan Pak Luhut ini.
Dengan ya Haris sebetulnya dari dulu baik.
Kemudian di dalam perjalanannya, ya, Haris Azhar ini mengajukan kepada Pak Luhut untuk meminta saham yang menurut beliau untuk masyarakat di sekitar Freeport.
Lantas permohonan ini.
Ya, permohonan ini diajukan.
Ya toh layak apa tidak, karena Pak Luhut kan tidak ada kewenangan.
Terhadap permintaan itu.
Ternyata di dalam prosesnya setelah terakhir diajukan proposal permintaan saham itu.
Tidak sampai 2 bulan.
Akhirnya terbit podcast.
Yang dianggap memfitnah, mencemarkan, membuat berita bohong.
Permasalahannya jaksa melihat apa motifnya.
Jadi yang ingin ditunjukkan Pak Luhut dengan menyatakan kedekatan hubungan antara beliau dengan Haris Azhar itu.
Apa ingin menunjukkan bahwa ketika permintaannya Haris Azhar tidak dipenuhi kemudian muncul tudingan-tudingan itu, begitu?
Hubungan mereka ini baik kan.
Apa salahnya sih kalau ada informasi dikonfirmasi kepada Pak Luhut?
Bukan tiba-tiba masukkan ke podcast, difitnah, dicemarkan.
Kemudian setelah itu kita mengirimkan surat somasi dikatakan.
Klarifikasi itu.
Padahal tujuan kita adalah pada saat itu.
Kamu salah mendapat informasi.
Itu kajian, pada saat itu saya pelajari.
Di kajian itu pun.
Ini kelemahan ini.
Di kajian itu pun tidak ada yang menyatakan.
Ada Lord Luhut di balik relasi ekonomi operasi militer Intan Jaya.
Di kajian itu juga tidak ada dikatakan.
Luhut bisa dibilang bermain-main dalam pertambangan-pertambangan di Papua.
Di dalam kajian itu.
Bahwa Haris Azhar menyamakan saksi-saksi.
Termasuk Pak Luhut ini menjadi penjahat.
Sebagai purnawirawan TNI.
Mengambil keuntungan dalam bentuk mendapat konsesi eksploitasi gunung emas di Papua.
Ini yang menjadi triggernya.
Bahwa Luhut tidak menerima.
Dan ini fitnah pencemaran.
Yaitu Haris Azhar demikian kejam kepada saya.
Padahal hubungan baik.
Itu yang akhirnya jaksa tadi melihat ada motif.
Di balik ini mengenai saham.
Nah, ini semua kita serahkan nanti ke pengadilan.
Kalau memang tidak terbukti.
Sebagaimana Pak Luhut katakan tadi.
Dia siap menerima.
Tadi dikatakan dengan tegas.
Bahwa tidak boleh negara ini.
Kebenaran atau pernyataan yang absolut.
Tanpa ada batas.
Dan harus bertanggung jawab.
Saya mau kasih kesempatan ke Mas Isnur.
Untuk merespon ya.
Saya mau kasih kesempatan Mas Isnur.
Silakan respon ataupun bantahan.
Dari Anda dan juga tim kuasa hukum.
Menyebut klien Anda beberapa kali datang.
Kemudian sempat meminta saham.
Di Papua begitu ya.
Untuk mengurus HAM di Papua.
Dan tadi motifnya ternyata.
Penyebutan di podcast.
Ataupun tudingan tudingan di podcast ini.
Akibat permintaannya Pak.
Mas Haris itu.
Tidak dituruti oleh Pak Luhut.
Pengurusan saham di Papua.
Itulah imajinasi kan.
Boleh saja mengait-ngaitkan.
Satu dengan yang lain ya.
Pertama terkait komunikasi.
Haris Azhar menjelaskan.
Ketika diminta oleh hakim.
apa ada tanggal berikutnya
haris azhar menjelaskan
mengenai pertanyaan pak luhut
haris azhar menjelaskan
komunitas masyarakat adat
Di mana dalam proses
Sebagian untuk Pemda.
Untuk masyarakat adat.
Tapi itu belum ada.
dari masyarakat adat
Jadi dia dalam rangka.
Memperjuangkan masyarakat adat.
Bukan buat dia.
Kemudian komunikasi juga.
Dengan Pak Lambok.
Tadi Pak Luhut menceritakan.
Di sini ada Pak Lambok.
Pak Lambok ini asistennya.
Yang dalam hukum.
Memberikan legal opini.
Memberikan pendapat hukum.
Meminta pertemuan di rumah.
Dari Pak Luhut.
Karena tidak bisa bertemu di kantor.
Itu fakta itu.
Jangan kemudian dikaburkan.
Faktanya sudah jelas.
Di ruang sidang.
Tidak ada hubungan.
Masalah itu dengan masalah.
Ini juga kalau kita
Siapa sih Haris Azhar?
Orang yang memang sudah sangat lama.
Sebagai orang yang selalu bersuara.
Dan memang sudah sangat banyak.
Dia mengalami kekerasan.
Di Intan Jaya.
Tempat dia berkunjung.
Jadi dia melihat.
Dengan mata kepala sendiri.
Orang-orang di Papua.
Itu yang membuat.
Bersuara soal Papua.
Tadi makanya harus.
Penderitaan 60.000 orang loh.
Banyak orang meninggal.
Banyak kena tembak.
Termasuk Pendeta Yeremia Zanambani.
Nah, dia memperjuangkan itu.
Nah, makanya dia.
Ketika membaca dokumen riset.
Makanya dia mengundang.
Untuk menjelaskan ulang.
Dalam bahasa lisan.
Tapi tidak bisa dipisahkan apa yang.
Nah, ketika diputus.
Ataupun saya rangkum.
Tidak ada motif.
Ataupun tidak ada motif.
Menyampaikan tudingan-tudingan itu.
Jadi ini tidak ada kaitannya.
Dengan pengurusan saham di Papua yang dimiliki.
Diminta oleh Mas Haris kepada Pak Luhut ya. Ya, makanya tadi kan di ujung.
Bahwa ini adalah drama kerjaan.
Dia untuk membela publik.
Dan Pak Luhut.
Dalam posisi pejabat publik.
Sebagai Menko Marves.
Makanya dia berhubungan.
Untuk membela masyarakat adat.
Jabatannya Pak Menko.
Sebagai Menko Marves.
Tapi tadi menyampaikan.
Orang yang bersuara.
Di ruang sidang.
Makanya secara personal.
Dia nggak komentarin.
Yang komentarin baju.
Karena Anda sudah menyebut.
Tadi kan klien Anda.
Akhirnya meminta maaf.
Di ruang sidang.
Kepada Luhut Panjaitan.
Dan mengatakan tidak ada niat menyerang pribadinya. Ini.
Untuk konteks publik.
Membela masyarakat Papua.
Bersuara untuk Papua.
Dan itu kemudian.
Ada pejabat yang banyak kena.
karena yang disindirkan
Bukan hanya Pak Luhut.
Ada Pak Paulus.
Kemudian para jenderal yang lain.
Din di situ.
Yang dia sasar.
Adalah jabatan publik.
Tapi kalau ada dampak.
Disampaikan oleh Pak Haris.
Dampak secara personal.
Di situ dia minta maafnya.
Dan dia dengan senang.
Dengan kerelaan hati.
Dengan kerendahan hati.
Mendatangi Pak Luhut.
Itu adalah konteks.
Tidak ada masalah.
Tapi dalam konteks.
Relasi warga negara.
Dia sebagai aktivis.
Dia sebagai pembela hak asasi manusia.
Dia memperjuangkan orang Papua.
Dia perlu bersuara.
Ini dengan permintaan maafnya.
Pak Luhut Panjaitan.
Merasa persoalan ini.
Kan sudah salaman.
Ini nggak ada.
Ataupun tidak ada persoalan personal.
Tadi saya sudah.
Akhirnya Pak Luhut mengatakan.
Menghormati proses hukum.
Ya, kita serahkan kepada majelis.
Seharusnya kalau dia tulus menyatakan.
Telah berbuat salah.
Mengutip yang tidak benar.
Ya itu sebetulnya selesai.
Dari awal permintaan kami itu kok.
Ini kita ajukan proses.
Sampai ke pengadilan.
Haris Azhar ini.
Tidak mau minta maaf.
Dan mengakui kesalahannya.
Itu yang menjadi masalah.
Nah, sekali lagi Mas Isnur,
Perlu kami sampaikan.
Yang menjadi topik kita.
jadi janani matrix itu
Kemudian yang kedua,
What happened gitu loh bahasa kami.
What happened? Ternyata.
Dikaitkanlah ini kepada persoalan.
Jadi itu menjadi titik.
Pak Junifer, tapi ketika sudah minta maaf.
Ketika sudah minta maaf, kemudian sudah bersalaman.
Sebagai kuasa hukumnya Pak Luhut.
Dan juga Pak Luhut sendiri, klien Anda.
Tetap menyerahkan ini kepada pengadilan ya?
Minta maafnya kita terima.
Tetapi ini sudah sampai di proses pengadilan.
Kita serahkan sepenuhnya.
Karena kita sudah beri kepercayaan kepada pengadilan.
Bagaimana mereka nanti menilai perkara ini.
Kita serahkan sepenuhnya.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil.
Akhir dari persidangannya.
Apakah majelis hakim
Akan menentukan yang berbeda.
Sekali lagi kebijaksanaan majelis hakim untuk melihat persoalan ini.
Dari berbagai sisi yang memberikan keadilan.
Bukan hanya bagi terdakwa.
Tapi juga bagi pihak yang merasa dirugikan.
Ataupun Pak Luhut.
Sebagai pihak yang merasa dirugikan.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada pengacara Luhut Binsar Panjaitan.
Junifer Girsang dan juga pengacara.
Haris Azhar, Muhammad Isnur.
Sehat selalu Mas Isnur dan juga Pak Junifer.
Terima kasih Mbak Rifana, terima kasih Pak Junifer. Salam sukses. Yes. Salam.
Melaksanakan.